Detik-detik badai menerjang Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Selasa sore terekam video amatir warga.
Sejumlah warga tampak.
Ketakutan dan berteduh.
Sementara sejumlah mobil berhenti di tengah jalan.
Karena banyaknya benda yang berterbangan.
Diterjang kencangnya angin.
Peristiwa ini juga disertai.
Hujan butiran es.
Puluhan pohon di sejumlah ruas jalan.
Kabupaten Kudus tumbang serta
Fasilitas umum rusak parah tertimpa pohon.
Pantura, Kecamatan Jekulo, Kudus.
Sebuah tempat usaha perakitan besi.
Porak-poranda, serta
Tiang listrik roboh.
Menurut Kepala Seksi Pengendalian Kebencanaan.
Sedikitnya 30 pohon penghijauan roboh.
Dan melintang di jalan, serta sejumlah
Kendaraan dan sekolah dasar juga dilaporkan.
Belum ada laporan adanya korban jiwa.
Dalam peristiwa ini, sedangkan nilai
Kerugian hingga kini masih dalam
Pendataan petugas BPBD.
Indra Winardi, Kudus, Jawa Tengah.